Halo, apa kabar? Sejumlah peristiwa dalam negeri dan mancanegara telah kami rangkum untuk Anda dalam redaksi CNN Indonesia Siang.
Saya Joy Citradewi, kita langsung ke informasi pertama.
Diduga akibat cemburu dan sering cekcok di rumah, seorang suami di Mandailing Natal, Sumatera Utara tega membacok istri hingga tewas Senin siang.
Setelah melakukan aksinya, pelaku langsung melarikan diri ke dalam hutan.
Ibu korban menangis histeris di samping jasad sang anak yang bersimbah darah di depan rumahnya.
Sejumlah luka bacokan terdapat di tubuh korban.
Pasangan suami istri Aliasman bersama Sangkot Nikmas Nasution sudah menikah selama 5 tahun.
Diduga suami korban adalah pelaku pembunuhan tersebut.
Menurut keterangan dari kepala desa, peristiwa ini berawal dari seringnya cekcok antara pasangan suami istri tersebut.

Setelah membacok sang istri, pelaku langsung melarikan diri ke dalam hutan yang berada di belakang rumah mereka.
Petugas kepolisian Polres Mandailing Natal bekerjasama dengan Polsek Kecamatan Kota Nopan.
Langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Untuk pelakunya sendiri.
Ini apa benar suaminya?
Masih kita duga.
Karena kita masih harus melakukan pemeriksaan lagi terhadap saksi-saksi yang melihat langsung.
Dan sudah melarikan diri komandan.
Ya, di infonya seperti itu.
Tentunya akan kami tindak lanjuti, akan kami lakukan penyelidikan.
Dari lokasi kejadian, petugas mengamankan satu set pakaian korban dan satu sarung pisau dapur.
Yang diduga dipakai pelaku untuk membunuh korban.
Petugas juga melakukan otopsi guna penyidikan lebih lanjut.
Budiman Amin Tanjung, Mandailing Natal.